Orang yang sayang sama Non, yang mencintai Non. Dan orang itu pasti akan bahagia banget kalau Non nangis buat dia.
Boleh nggak minjem bahu kamu sebentar aja? Aku perlu tempat untuk bersandar, Man. Apa pun, Non. Apa pun buat Non.
apa perabu kenapa dia mau sampai berkutuk
Kita harus cari ibu kamu? Ibu sih pernah.
Cerita kalau dia punya keluarga di sini, Pak. Tapi saya juga nggak tahu di mana.
Tenang aja. Yang pertama kali kita harus lakukan adalah

Uang yang kamu bawa itu nggak cukup untuk
Semua itu, ya kan? Cari uang? Ya ampun, Pak, gimana caranya cari uang di sini? Amira, tenang. Kamu nggak usah panik begitu.
Yuk, yuk, cepetan yuk. Kamu angkut ini ke kios yuk. Ayo Amira, sini. Pak, Bapak pasti perlu bantuan ya untuk
Sayur ini semua ya? Saya bisa bantu, Pak. Kebetulan kami mendadak lagi nggak punya uang, jadi kami perlu kerjaan, Pak. Bisa ya, Pak? Kamu serius mengangkutin ginian?
Angkutin ini ke kios sana. Nanti setelah selesai saya bayar. Oh iya Pak, ya. Yang itu ya Pak ya. Ya. Pak Prabu apa-apaan sih, Pak? Jangan dong, Pak. Bapak kan nggak biasa kerja kasar kayak gini. Amira, kamu
Bikin malu saya. Nggak usah berlebihan begitu, kan saya sudah bilang dulu saya pernah jadi orang susah juga.
Jadi kalau kerjaan kayak begini sih enteng. Kamu dengarkan tadi yang
Punya barang ini semua, dia bilang apa? Dia mau kasih upah. Jadi kita bakalan punya.
Kayak gini sih? Apa dia bisa? Biar saya bantuin, Kak. Amira, Amira, nggak usah. Kamu lebih baik duduk aja ya. Ini pekerjaan berat, bukan pekerjaan.
Perempuan, ya. Pak, mana bisa sih saya duduk doang sementara Bapak kerja kayak gini? Bapak kan cari uang supaya buat kita bisa cari ibu saya. Masa saya diam-diam aja sih, Pak? Saya harus bantuin Bapak, saya nggak tega sama Bapak.
Biar saya lapin lagi keringat Bapak ya. Ayo, masih ada yang harus diangkut.
Lagi, ya. Pak, kalau Bapak capek biar saya aja, Pak. Saya bisa gantiin Bapak. Nggak usah. Kamu itu
Berisik banget. Ini Pak Botak tiba-tiba sakit, Pak. Apa lagi? Sakit apa?